Kalian tidak boleh bertindak seenaknya.
Dia belum tentu bersalah.
Kamu gak usah ikut campur.
Kamu gak tahu siapa dia.
Dia ini tukang santet.
Apa kalian punya bukti?
Kalau dia tukang santet.
Kalian pasti tidak punya bukti.
Jadi kamu mau membela perempuan ini? Hah?
Kamu telah mempermainkan aku.
Paman terlalu berlebihan.
Ke mana anak kecil itu?
Aku di sini, Paman.
Sepertinya paman lelah.
Sebaiknya paman istirahat.
Kakang Kawa, Adi Ari-ari.
Ingsun kang ora katen.
Arsa turu baureksane.
yang proses kesadaran ini
Nggak tahu.
Sing sagar.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Aku.
Dari anak orang.
Ini pasti Sundari.
Ini pasti Sundari.
Rumahnya di arah barat.
Kalian semua dengar.
Istri saya kena santet.
Tidak kuat menahan serangan santet itu.
Dan ini tidak bisa dibiarkan.
Saya yang kena musibah.
Dan apakah kalian semua mau?
Menjadi korban berikutnya.
Kami tidak setuju.
Pokoknya kita harus adil semuanya.
Malam hari ini juga.
Kita ke rumah Sundari.
Dan kita adili dia.
Selidiki dulu kebenarannya.
Semuanya sudah jelas.
Saya akan bawa Sundari.
Dan kami adili di sini.
Dan akan tahu.
Kalau aku yang benar.
Ayo semua jalan.
Farida. Ada apa, Nduk? Kok rasanya sedih gitu? Mikir apa toh?
Maafkan aku, Mbok. Aku sudah hilang kegadisanku, Mbok.
Ini semua kesalahanku. Maafkan aku, Mbok. Sundari, satu-satunya harga dirimu, nak. Harusnya kamu jaga.
Aku tahu, Bo. Ini semua kesalahanku. Aku yang terlalu terbujuk rayu oleh Jayadi.
Aku termakan semua rayuan Jayadi, Mbok.
Andai bapakmu masih ada, Sundari, kamu tidak akan punya nasib seperti ini, Nak.
Aku tahu, Mbok. Ini semua karena imanku yang terlalu lemah, Mbok.
Maafkan aku, Mbok. Ini semua salah aku. Maafkan aku, Mbok.
Sudahlah, Nak. Nasibmu ini kita pasrahkan semuanya sama Allah.
Siapa yang kamu tuduh sebagai tukang santet?
Memfitnah aku sebagai tukang santet. Kamu yang memfitnah aku.
Jayadi, apa salah Sundari?
Sampai kau pukuli, usir mereka, jangan sampai pukulin Sundari.
Cepat bawa dia. Bawa cepat.
No.
Ya Allah.
Dia. Seret.
Aku tidak bersalah. Lepaskan aku. Lepaskan aku. Aku tidak bersalah.
Kalian tidak boleh bertindak seenaknya.
Dia belum tentu bersalah.
Kamu gak usah ikut campur.
Kamu gak tahu siapa dia.
Dia ini tukang santet.
Apa kalian punya bukti?
Kalau dia tukang santet.
Kalian pasti tidak punya bukti.
Jadi kamu mau membela perempuan ini? Hah?
Jago kamu. Ya!
Mau jadi pahlawan.
Cepat bawa dia.
Bawa dia kemari.
Tidak bersalah, lepaskan aku. Lepaskan.
Dia ke jurang.
Jahat. Kamu.
Laki-laki berhati iblis.
Kau jangan banyak bicara, tukang sate.
Cepat lemparkan dia.
Taingle.
Kamu sudah di tempat yang aman.
Dan kamu sudah terbebas dari orang-orang yang kejam.
Kenapa kalian harus menyelamatkan aku?
Tidak ada gunanya lagi aku hidup.
Karena semuanya sudah hancur.
Harusnya kamu bersyukur karena aku sudah menyelamatkanmu.
Dan kamu bisa membalaskan dendam pada orang-orang yang sudah menghancurkanmu.
Atau aku akan menghabisimu.
Menyerangku.
Sampai jumpa.
kau bisa ranjau